Ribuan kendaraan antre saat masuk gerbang tol Plumbon Cirebon.
Sementara arus lalu lintas di jalur Pantura didominasi oleh kendaraan roda 2.
Ribuan kendaraan dari Jawa Tengah menuju Jakarta dan Bandung ini terus mengalir.
Di jalur tol Palikanci Cirebon, Jawa Barat menjelang Minggu siang.
Antrean kendaraan di ruas Plumbon Tol Palikanci panjangnya lebih dari 3 km.
Penumpukan ini terjadi akibat antrean di gerbang tol Plumbon 4.
Gardu tol otomatis yang sempat mengalami gangguan teknis sejak Sabtu malam telah kembali berfungsi.
Sejumlah petugas Jasa Marga diterjunkan untuk memisahkan antrean kendaraan pribadi.
Dan kendaraan besar untuk memperlancar proses transaksi.
Sementara itu, jalur Pantura dari arah Jawa Tengah menuju Jakarta juga sudah dipadati kendaraan.
Di jalur Pantura ini, lalu lintas didominasi kendaraan roda 2.
Sementara itu penumpang kereta api berdesakan di loket tiket Stasiun Rangkas Bitung, Lebak, Banten Minggu pagi.
Penumpang juga berdesakan saat hendak masuk ke gerbong kereta.
Gelombang penumpang tujuan Jakarta terus bertambah sejak pagi hari.
Menurut catatan petugas pada Minggu pagi, peningkatan jumlah penumpang mencapai 30%.
Lebih dari 4.000 penumpang melakukan perjalanan ke ibu kota hari ini.
Jumlah penumpang tidak sebanding dengan rangkaian gerbong kereta yang disiapkan.
Mereka yang tidak dapat masuk gerbong.
Harus menunggu kereta selanjutnya.
Minggu pagi, lalu lintas di Jalan Raya Puncak Kabupaten Bogor terlihat lancar.
Belum terlihat peningkatan volume kendaraan yang kembali ke wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Lalu lintas lancar di Jalan Raya Puncak ini disebabkan puncak arus balik ke Jakarta terjadi pada Sabtu malam.
Pada Minggu pagi hingga menjelang siang tidak diberlakukan sistem buka tutup jalur.
Sementara pedagang yang berjualan di pinggir jalan raya Puncak menilai hari Minggu kali ini.
Bahkan lebih sepi dibandingkan hari Minggu biasa.
Puncak keramaian pembeli terjadi pada Kamis kemarin.